Iya Ustadz, betul. Tampaknya ini akan jadi hal yang serius, Ustadz.
Karena para santriwan sudah nggak mau lagi latihan silat.
Sebentar, sebentar, sebentar, sebentar.
Mumpung saya inget nih, tadi Uni Upia itu udah pamit.
Nah, dia bilang dia nggak sempat pamit sama yang lain karena udah buru-buru disuruh pulang ke Malaysia.
Udah tahu, Ustaz.
Udah tahu, Ustadz.
Oh, udah tahu ya?
Kok nggak ada yang ngasih tahu kalau udah tahu?
Iya deh, gak apa-apa deh.
Kebetulan Pak Ustadz.
Mengenai bambu pagar itu pada patah-patah.
Kemudian genteng pun pada hancur berantakan porak-poranda.
Begitu pula dengan tembok yang bolong-bolong.
Itu saya bingung juga.
Itu karena perbuatan si Butet dan Sobri.
Pak De logatnya jadi horas begitu.
Kira-kira Pak Ustadz.
Tenang, Pak De.
Saya ini Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Yang serba bisa dalam segala hal.
Itu masalah tembok yang rembes atau yang bolong.
Biar menjadi urusan saya.
Jangankan menambal tembok yang bolong.
Menambal hati yang bolong atau rapuh saja saya bisa loh.
Tuh masih kesel sama anak-anak tadi tuh yang malakin kita. Aku tuh pengen aku rasanya tuh. Ya Kak, aku sebenarnya juga kesel, Kak. Tapi kita tuh harus sabar karena orang sabar itu disayang sama Allah Subhanahu.
Taala. Betul tidak? Betul, tapi udah bye. Aku lebih kesel lagi, tau nggak kenapa?
Karena aku udah dipukulin, ditunjukin gitu. Aku diselengkat. Yang lebih parah lagi tau.
Enggak, aku dipalakin terus uang aku diambil. Aku harus balas dendam. Aku masih.
Kamu kan masih ingat kata Ustadz Mukhtar, kita itu nggak boleh balas dendam karena balas dendam dan.
Amarah itu berasal dari api neraka. Betul tidak? Betul. Di api neraka itu ada setan. Berarti Sobri.
Udah deh, ah, berisik. Nih aku mau tidur udah. Eh Sobri, sebelum tidur itu baca doa dulu.
Tahu. Jadi impian buruk loh.
Berisik. Syukur enggak kena. Tidur aja.
Siapa yang berani lawan aku? Aku santri terkuat di Kunanta. Santri paling
Ganteng di Kunanta, santri paling keren di Kunanta. Iya dong. Siapa yang mau lawan sama kamu?
Siapa juga yang sombong? Emang bener kok. Maju.
Kalian gak boleh berantem di pesantren Kunanta.
Ingat, muslim itu bagaikan satu tubuh.
Sekarang lawan aku.
Ayo kita adu serangan.
Haikal sakit tau.
Haikal, Dodot. Aduh.
Ya elah, Sobri.
Awas kamu.
Nanti.
Sobri kenapa? Habis bangun tidur.
Ini Sobri kenapa ini?
Tadi lagi mimpi, Pak Ustadz.
Sekarang mendingan kalian semua sholat tahajud ya.
Ayo, ayo, biar tenang, biar tenang.
Aku tahu kenapa si Sobri kayak gini.
Karena si Sobri sebelum tidurnya.
Jadi makanya dia mimpi buruk.
Semua dengerin ya.
Mimpi itu adalah bunga ti.
Jadi kalau mimpi kita baik.
Berasal dari Allah. Ayo.
Tapi si Sobri itu belum baca doa bangun tidur, Ustaz.
Kamu baca doa dulu ya.
Yaudah, yuk, yuk.
Ayo kita semua sholat tahajud yuk.
Iya, waalaikumsalam Ustazah Abel.
Iya, tadi saya yang telepon.
Nggak diangkat ya?
Ya lagi pengen tahu kabarnya Ustazah Abel aja.
Padat begini.
Pak De.
Ya pokoknya nanti telepon balik aja, ada yang mau saya obrolin ya.
Kecilin aja dulu.
Kopinya panas banget sih, Pak De.
Bibir saya melepuh nih.
Makanya kalau apa-apa minta izin dulu sama yang punya.
Kan Pak Ustadz sendiri yang mengajarkan saya.
udah gitu mobilnya sambil berdiri lagi
kalau boleh ustaz
saya minta maaf pak deh

Saya minta maaf, Pak De.
Saya tadi lagi teleponan sama Ustazah Abel.
Saya nggak sadar gitu kalau saya minum kopinya Pak De tanpa izin dulu, terus saya.
Minumnya sambil diri lagi.
Itu masih bunyi teleponnya.
Kali. Enggak mungkin lubang kuping kecil begini, handphone gede.
Aduh, Ustazah Abel telepon tuh.
Lah, ini ngapain di badan saya?
Maksudnya kenapa getar-getar begitu?
Kok aneh banget?
Kayak ada yang menyetrum.